Tadi teh urang teh ngadengena kencing manis.
Ini adalah pemakaman anak-anak buahku.
Yang dikalahkan oleh Siliwangi.
Dan sekarang aku akan membangkitkan mereka.
Sehingga Kakang Balapati sangat sulit menghadapinya.
Aku akan segera ke sana.
Untuk melihat keadaan.
Berhati-hatilah, Raka.
Aku akan berhati-hati, Gusti Ratu.
Agar aku bisa kembali.
Dengan selamat.
aduh saya tak bisa berasa saya tak membawa
Gusti Prabu ke mana Gusti Prabu?
Kalau Gusti Prabu Siliwangi mah.
Pan aya di istana.
Bukan Prabu Siliwangi ya.
Yang saya tanyakan tuh.
Gusti Prabu Amuk Marugul.
Saya teh tidur.
Dasar si borokokok.
Yo, pelanggaran ieu kitu.
Orang lain kerja malah tidur.
Naon naon teh?
Aduh, bukan tidur.
Tapi teh urang teh katiduran.
Sarwana yeuh.
Keukeuh wae kitu. Pelanggaran eta.
Sarwana ieu. Gimana?
Ringan pokoknya mah hukuman anak.
Hukuman anak.
Pokoknya mah.
Jalannya makanya gini.
Kupingnya dijewer sama tangan.
Muka. Ini teh muka.
Udah ke depan ya.
Apanan ieu mukana, Amin?
Kirain dapur orang.
Ya, ini.
Angkat kakinya dua-duanya.
Bener kakina sakti.
Hebat euy.
Yo, kurang kamu mah.
Tadi pegang.
Kalau gitu mah kiaman.
Saha yang nanyain Kentring Manik?
Bukan nanyain Kentring Manik ya.
Memang Kenting Manik teh.
Lain Kentring Manik yo. Lain Kentring Manik. Lain Kentring Manik yo. Tah Marukut.
Heeh.
Kesumbat.
Iya, jadi teh urang teh ngadengena kencing manis.
Itu. Pantesan atuh buka ye.
Ini adalah pemakaman anak-anak buahku yang dikalahkan oleh Siliwangi.
Dan sekarang aku akan membangkitkan mereka.
Ini yang aku tunggu-tunggu.
Aku sudah lama ingin berjumpa dengan kalian.
Dan memberikan kalian tugas.
Sebelum kalian menerima tugas dariku.
Aku ingin tahu.
Apakah kalian masih menyimpan ilmu kanuragan yang pernah aku ajarkan?
Ternyata kalian masih menyimpan ilmu kanuragan yang pernah aku ajarkan kepada kalian.
Dan sekarang, terimalah tugas dariku.
Untuk mengacaukan kampung Pajajaran.
Setelah itu, kalian juga harus bisa menarik pasukan.
Untuk keluar dari istana.
Dengar, Kian Santang.
Kalau kau ingin selamat, serahkan pedang Zulfikar itu kepadaku.
Tidak akan, Mahesa.
Kau akan mati.
Selasi, kamu tidak apa-apa?
Sebaiknya kita bawa Selasi ke ruang pengobatan.